Hal ini dilakukan merujuk kepada surat edaran Wali Kota nomor 36 tahun 2016.
Berapa persen dicampur sama pisang yang jenis candi ini, Mas?
Arit biasa dipasarkan di Pulau Jawa dan Sumatera, sedangkan pisau, kapak, belati, dan perkakas modifikasi ini telah merambah hingga mancanegara seperti Malaysia, Thailand, dan Amerika Serikat.
Kebutuhan Warriors yang kalau nggak.
Sebuah organisasi nasional berbasis komunitas.
Notabene chemistry yang udah dibangun sama tim.
Anak pemilik toko adalah teman baiknya.
Approach. Ya, walaupun kita kemarin tuh sebetulnya.
Jadi mereka sangat antusias banget dan mereka happy banget sih.
Jadi bagi kami laporan tersebut laporan yang mengada-ngada, harusnya kepolisian tidak menindaklanjuti laporan yang disampaikan oleh saudara Nurul Ghufron.
Kalau misalkan nih kontrak kan bentar lagi nih.
Untuk wilayah Surabaya dan sekitarnya.
Thank you banget ya. Thank you banget.
Sumba merupakan salah satu pulau di Provinsi Nusa Tenggara Timur atau NTT.
Tetapi ada satu peluang atau fasilitas di dalam teknologi itu.
Dan berpikir akan stay terus sampai akhir tahun.
Soalnya dia dari SMA kayak gitu sih mainnya.
Salah satunya adalah kami PBSI menyelenggarakan yang namanya Liga Esports Nasional.
Yaitu akan dibangun tol.
Dan ini kita tadi Vincent udah ngomongin tentang Bali United yang tampaknya jadwalnya berat ya.
Namun kami perlu sampaikan bahwa ini adalah data warga negara kita yang aktif melakukan lapor diri.
Atau ancaman kurungan penjara selama 15 hari.
Nambah-nambah ini. Dialog.
Juga sudah tak memberlakukan syarat wajib tes COVID-19 kepada penumpang.
Sama-sama, terima kasih, Mas.
Pengaruhnya untuk pekerja migran Indonesia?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
Atau emang pelengkap aja di timnas elit muda gitu.
Yang membedakan bakmi Jawa ini dengan bakmi yang ada di daerah Nusa.
Saya juga melihat Panglima yang baru mengatakan bahwa menggunakan operasi intelijen.
Kali ini arit dibakar jauh lebih lama.
Sangat membantu juga menjaga kelestarian kekah yang sudah dianggap langka itu.
Terus kami tanya mengenai izin-izin dari lokasi tersebut ya.
ini adalah sebuah penyelidikan yang berbeda dengan penyelidikan perahu perahu dan manusia
Minat siswa Australia terhadap seluruh bahasa asing juga menurun.
Itu saya kira pendekatan-pendekatan yang hanya menunjukkan kepura-puraan, gitu ya, kenaifan.
Ini contoh beberapa yang rusak.
Menurut Mas Teguh, panjang tangga mobil ini bisa mencapai 100 meter.
Nah, kalau saya pernah baca kan dok, kalau penanganan pertama pada cedera itu kan ada metode namanya RICE.
Rata-rata dari.
Terverified informasinya. Ini dibuat satu.
Tapi memang akses untuk mendapatkan obat dari Kemkes itu adalah berdasarkan data dari new all record-nya.
Mereka udah lebih siap untuk lebih ngomong apa ya?
Di tempat ini ada makanan yang cukup khas dan populer di tempat ini.
Lagi-lagi ada dua soal.
Agar lebih banyak lagi vaksin yang bisa didistribusikan.
Gue masih inget banget, sumpah. Dia dribble kanan,
Yang dari daerah ya, tapi gue sih terus terang
Dan juga mempertimbangkan kondisi politik domestik sebentar lagi.
Sebenarnya kalau mereka lebih kreatif, untuk membuat 20 konten dalam sehari itu bukanlah hal yang sulit.
Tetapi juga punya tanggung jawab untuk menjaga bagaimana seluruh mata air di wilayahnya masing-masing itu tetap bisa lestari.
Entah itu bagaimana menyiapkan infrastruktur kesehatan di tempat mudik.
Gua cuma main sendiri di dalam. Enggak kan emang gue.
Nextnya Ariel Noah nextnya.
Kehadiran kami taraso bagi mereka.
Penggunaan produk produk lokal termasuk.
Poin dan segala macamnya.
Jadi yang beli juga pagi, siang, Pagi, siang, sore, malam.
Sebagai salah satu buah tangan Anda untuk kerabat di rumah.
Enggak, maksudnya di TV aja kayak gede banget gitu anjir badannya.
Kalau hari-hari biasa jadi tempat kunjungan wisata.

Mungkin bisa aja lu bisa prospek dari muda sekarang. Iya.
Makanya apa namanya, e-sports ini ya masuk kategori olahraga ya.
Enggak, dulu tuh SMA awal tuh sempet ikut Mulia. Mulia tuh klub pelatih gue yang pertama. Ya pelatih Abraham juga itu.
Oh, itu udah mulai nekunin tuh dribble dribble segala.
Nah, artinya ini masih uji coba, yang mana dalam uji coba itu kan diarahkan bahwa.
Dan untuk hari ini, Maggie, ini nanti open gate akan dibuka pada pukul 5.30 sore.
Membuat Adit ingin mengeluarkan bantuan.
Dengan biaya Rp100.000.
Dan otomatis dalam kondisi seperti ini,
Kalau kota besar mungkin fasilitas kesehatan sudah cukup baik.
Jadi bumbunya ini nggak terlalu banyak ataupun kompleks.
Apakah ini hanya segelintir orang saja yang pede dengan pertemuan ini atau memang isu yang tidak bisa dibenarkan, Mas Revo?
Harus sudah dipersiapkan jawaban-jawaban untuk ngelesnya, Mas.
Pengalamannya di timnas sih udah banyak lah ya, Bo ya.
Istilahnya yang betul-betul sudah dilakukan pengawasan oleh protokol.
Berarti ada kekurangan sekitar dua.
Yang pertama kan ada James Wiseman ya, pasti juga banyak diomongin juga.
Jadi ya nggak salah juga sih menurut gue ya.
Jadi ini bisa jadi solusi sih buat orang yang memang ada kendala dengan ban kendaraannya.
Jadi belum sampai ke unggas ataupun ke mamalia yang lain.
Gimana? Seru nggak main di sini? Seneng? Seneng?
Burung maleo memiliki dua habitat yang berbeda. Nah, bisa tinggal di gunung dan juga bisa tinggal di
Setelah belajar sejenak, kita bisa menikmati wahana edukasi satwa secara langsung.
Blessing in disguise ya kalau itu ya menurut gue.
Ya, memang di masa pandemi sejumlah perusahaan ini memutus hubungan kerja hingga menawarkan pensiun dini ya.
Nah, jadi di SMA 3 itu dulu nggak ada beasiswa.
Sementara hubungan diplomatik saja kita tidak ada.
Si pahanya atau betisnya gitu.
17 deret. Termasuk Sam Presti bakal di trade sama LeBron tuh. 17 orang Mungkin.
Waktu di Semarang kayak nemuin passionnya di basket kali ya?
Ya enggak lah. Siapa ya? Harusnya kita langsung wawancara. Langsung.
Nah, baru pelatihan fundamentalnya ada di kita.
Dalam perjalanan mudik tahun 2024.
Namun para pendukungnya mengatakan masih banyak pekerjaan yang harus dilakukan.
Saya terpaksa pindah karena berhadapan dengan air waktu itu.
Ketika lo SMP itu gimana?
Kok Abu pengen nanya kok formulanya apa sih kok?
Apakah ada.
Ketika ada acara adat dan memperingati hari-hari besar Islam.
Dan pemain yang bener-bener bisa teaching.
Sangat sebenarnya center yang tidak dibutuhkan Indonesia sebenarnya kalau menurut gue ya.
Karena memang beberapa udah kita ajak ngobrol ya, Bo ya.
Kakinya mengecil, lemas dan sulit digerakkan.
Dan tetap dalam kondisi prima.
Iya, aku quick shot gitu sih, quick pick and pop.
Buat ini sampai siang aja. Sampai siang?
Anda bisa langsung memasuki area kompleks istana.
Gitu ya. Jadi tadinya kalau kita lihat di sempat sudah 14.600-an ya waktu di bulan Mei gitu ya.
Kebijakan ini akan terus dievaluasi.
Tapi paling tidak angka kemiskinan di 5 kecamatan relatif terkendali sekarang.
Anjing, anjing, anjing kagak ada nama lain apa itu mulu.
Bagaimana kebaikan atau kelebihan calon pemimpin ditonjolkan disertai data atau bukti yang jelas.
Nggak bisa langsung tiba-tiba pengen jadi bangunan yang bagus.
Selamat sore Mas Uki dan Mas Arya.
Ketika mendengar program Health in My Language.
Betul sekali. Dan game yang super seru menurut gue.
Jadi proses pembuatan salai pisang ini panjang.
Kan itu tempatnya sudah pindah.
Pernah ya? Pernah ketemu, Bo.
Abo lihat nih pemain-pemain yang kayaknya rajin nambah.
Salah satu yang menikmati adalah para pengelola media di daerah.
Itu mereka sudah berkomunikasi dengan pihak pimpinan perusahaannya ya.
And just the failure to build Beaufort.
Benar di Mahaka ya, nggak di puncak lagi. Kalau hujan banjir lagi. Ya, lu informatif banget ya, Win. Gua.
Target kita 10.450 sampai 10.850.
Lupa kali, biasanya dateng ngucapin kok ya.
Dan sampai dengan hari ini vaksinasi sudah 157 ya, betul, udah 157.
Biasanya terjadi pada bulan April, Mei, Juni ya.
Menyantap makanan yang disajikan di restoran. Berbagai hiasan mulai dari kain,
Bumbu chili oilnya pun meresap dan tidak terlalu berminyak.
Lahan pertanian, pasar, dan juga area peternakan.
Mulai dari menerapkan protokol kesehatan sejak awal.
Tapi kami harus merawat mereka 3 bulan sampai 2 sampai 3 bulan.
Kalau nggak salah 2,7 deh sebulan kalau nggak salah.
Pokoknya jangan keluar rumah sih sebenarnya.
Bisa pegang kontrol dan komennya, maka.
Louvre ada Nicholas Mahesa, tau gak lu? Siap. Oh iya, Mahesa. Nicholas Mahesa ya. Iya. Tapi sekarang di rolling terus. Nah, itu dia tuh. Soalnya emang dari size emang kecil banget, bro. Kecil sih dia. Gue sering lihat dia kalau main basket tuh. Tapi dia bagus emang mainnya, maksudnya sabar gitu kok.
Untuk memastikan bahwa semua ruangan itu sudah terdisinfektan.
Pemujaan kepada dewa gitu ya, pada tingkatan-tingkatan di setiap candi yang ada di Gunung Penanggungan.
Mungkin nggak ada banyak yang comeback ini menunjukkan ini apa?
Tapi harus pakai alas kaki karet ya.
Jika beruntung, Anda juga bisa melihat upacara pergantian penjaga.
Proyek strategis nasional membangun beberapa bendungan dan embung, ini nanti juga penting untuk meneruskan program pengairan nasional.
Terutama untuk mempercepat program vaksinasi.
Tandanya secara fisik adalah tidak lengket nih.
Bisa menyampaikan hak suaranya mereka.
Untuk dapat kontrak aparel itu angkanya tuh.
Biak Berdarah pada sekitar tahun 2000.
Dengan adanya ini kan sebetulnya pengakuan Pak Jokowi itu adalah insan UGM.
Nah, di tahun ini berkira sekitar suku bunganya itu sekitar 9,8 sampai 10% begitu ya.
Kalau tidak nanti ya kedengaran ada ini seolah-olah data pribadi itu dibebankan kewajiban kepada setiap orang.
Serta membutuhkan teknik khusus.
Sangat tidak manusiawi itu.
Ah, enggak juga, teman-teman semua diganti.
Jadi sama-sama Pulau Madura misalnya.
Lihat gaya mainnya kemarin kan timnas sudah kayak cepet.
Sementara di kita lebih sangat lokal dengan filosofi masing-masing begitu kira-kira.
Sekarang tengah digencarkan kembali.

Kalau dulu yang di Thomas Cup seingat saya biasanya kita pemain tunggal itu.
Dan mereka berpikir bahwa Fed tidak akan buru-buru melakukan penurunan tingkat suku bunga.
Awalnya sih kita sebenarnya masalah keterbatasan ekonomi ya.
Tim Liputan CNN Indonesia, Depok, Jawa Barat.
Itu masih SMA kelas 3 kan itu. Mau naik kelas 3, nah itu saya PON kan.

Pertama kan Bapak Luki sudah kasih surat pertama kan, Ragunan.
Paling faktor cuaca juga apa.
Gue yang paling ini, aku kira Michael James kan yang banyak ngomong. Ternyata aku. Iya.
Dan satu putaran Pilpres untuk kemenangan.
Main bola kan. Untung saya sempat berpikir karena saya akan mengatakan, oh gorengan nggak bagus.
Saya gunakan aja misalkan uang saya sendiri gitu ya.
Dul Hadi, salah satu peternak bebek di tempat ini.
Jadi waktu saya jadi barista di sini.
Temen gue pakai glove yang buat orang rumah sakit.
Mungkin dikalahkan karena kemarin nih kalau nggak salah yang dia kalah lawan Bali United. Iya, iya. Kemarin atau 2 hari lalu.
Dia makan tuh Neng 1, 2, 3, habis tuh Neng.
LSI 51,9 mirip-mirip lah ya.
Atau enggak shooting partner gitu.
Karena asumsi mereka, mereka masih.
Pernah 30 kali ditolak lamaran kerja.
Iya, sebenarnya bukan hanya membabi buta.
Pak Dirman, ini sinyal kenaikan harga BBM semakin menguat begitu ya Pak di tengah volatilitas harga minyak dunia.
Beda level. Kayak gue waktu kompetisi di Impact aja, lawan gue kalau lo tahu mungkin Kelly Oubre Junior.
Masjid ini mempunyai atap dua tingkat.
Guard juga bukan semua tentang.
Tapi selalu coba untuk buat impresi yang baik.
Cacahan ini kemudian disusun dan disatukan dengan cacahan berwarna lain di dalam cetakan.
Benefit schemes are all very important.
Atau karena keluarga pengidap ODGJ tidak tahu bagaimana cara untuk mengendalikan mereka.
Para pembalap ini sudah akan diinformasikan untuk menyiapkan ban.
Waduh, ini kayaknya kalau misalnya gue supporter.
Agar telurnya ini tetap utuh seperti ini.
Eka penasaran sih, apa sih yang bikin seorang Eka Gustiwana tuh sebegitunya banget sama musik?
Ya, ini saya biar bapaknya yang ngaduk ya.
Memaparkan penerimaan pajak hingga Oktober terutama ditopang oleh PPh migas dan non-migas yang telah melampaui target tahun ini.
Berbeda dengan parsel COVID-19 yang biasanya berisi buah, vitamin, dan susu.
Jadi gue ya itu sekilas sedikit cerita di balik gue sama Vincent lah.
Terus paling cuma berenang doang gitu doang, men.
Untuk segera melabuhkan dukungan kepada Prabowo Subianto?
Karena angka untuk pemudik tahun ini, informasi dari Kementerian Perhubungan cukup fantastis, melonjak dibandingkan tahun lalu.
Kalau secara size mungkin emang mereka sudah layak sih menurut gue.
Jadi motif batiknya itu masih bisa pakai wax.
Dan mereka punya integritas yang tinggi.
Pidana penjara 4 tahun dan denda 4 miliar.
Bermain sambil belajar nih.
Sehingga beliau tidak punya kebutuhan untuk menjaga populisme.
Tidak transmissible seperti halnya Omikron.
Lu datang hari ini, mungkin lu baru bisa dites 3 hari ke depan.
Ini adalah menuju langkah yang seperti tadi disampaikan. Bahwa bertahap, pelan-pelan, bertahap, pelan-pelan.
Dapat mengolah sampah dengan kapasitas 200 hingga 500 kg per hari.
Kunjungannya ke Sumba pada Juni 2022 mengatakan akan menjadikan Sumba.
Dan tentu itu pasti terlihat secara kasat mata seperti itu.
Kita berpikir bahwa misalkan.
Anda coba bayangkan, kalau Anda punya penghasilan misalnya 5 juta rupiah.
Buat step up lagi nih. Eh, tapi.
Jadi mau nggak mau tetap harus basket, nggak boleh berhenti.
Jadi secara year to date rupiah mengalami pelemahan.
Jadi seru sih memperebutkan peringkat.
Ya? Kelas 2 dia baru masuk.
Jadi strateginya nggak masuk.
Anak Bangka Belitung sendiri sendiri gua aja yang jomblo.
Mendapatkan edukasi, udah tahu tekniknya, dengan gampang Pak. Coba Mas Novi gunakan jempol aja.
Terus di bulan ke-6 Koko mikir.
Tapi bukan ulama yang kemarin 2019 gitu.
Disajikan bersama nasi putih. Oke, untuk iganya, ini ketika saya gigit pertama, first bite,
Apakah mereka punya mental yang bagus?
Kehadiran ojek mempermudah mobilitas wisatawan.
Mungkin tim-tim yang mau beli juga kan sebenarnya mikir juga ya.
Tetapi setidaknya kan bisa membuka.
Dan mendapatkan juara di sana.
Bagaimana catatan media nasional atas upaya pemerintah mencegah kemacetan parah di mudik Lebaran tahun 2022?
Kini tampil lebih cantik loh.
Barangkali. Saya sampai susah untuk menghapus, waktunya lama.
Kembali menjadi agenda setelah dua serangan penikaman di kota Sydney.
Harga jual ketan pencuk tiap potongnya Rp2.500.
Sementara realisasi PPN dan PPNBM mencapai Rp569,7 triliun.
Yang pastinya tidak ada di kota-kota besar.
Ya, jadi kami bersyukur ya.
Oke, Mas Ibun, tadi kalau misalnya lihat menjanjikan sekali ya iyalah penghasilannya sampai ratusan juta rupiah kayak gitu.
Buka warung dah di Ponti.
Walau begitu, ia tetap berupaya menjalankan perannya setiap hari.
Iguodala kan 2016. Iya. Yang dia baru. KD. Oh iya benar. Dibantai.
Kaki palsu itu diklaim awet dan aman tanpa efek samping yang dirasakan penggunanya.
Kalau kata orang kan lebih susah mempertahankan dibanding.
Waktu itu 2015 terjadi penggenangan oleh Jatigede ya.
Dan yang baru saja mengupdate.
Setelah diproduksi, olahan ini menjadi komoditas oleh-oleh khas wisata Desa Pujon Kidul, Kabupaten Malang.
Tapi kalau emang pada dasarnya sih nyaman lebih kayak 3x3 sih. Soalnya lebih walaupun ada sistem,
Nah, 2017 ini salah satu tahun terbaik Areza juga.
Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Endra Zulpan menyebut
Itu kemudian dikhawatirkan ini tidak rigid mengaturnya.
Tapi pemerintah. Bahkan yang lebih banyak bisa punya kewenangan meminta data yang tidak relevan.
Tidak harus khusus membaca gitu di koran.
jadi dua ribu tujuh belas saya konten dua ribu delapan belas saya udah bisa beli rumah harga empat ratus lima puluh juta
Akan dimulai dengan hari yang cerah, tetapi memang ini tidak bisa menjadi jaminan.
Kalau di Indonesia ini mirip-mirip pangsit.
Jika ditambah roti, harganya Rp12.000.
Aktivitas keseharian yayasan saja.
Menurut gue sih ego mereka tidak akan sebesar.
Kemudian mengupload di media sosial.
Bahkan lebih positif kalau menggandeng cawapres yang lain. Ya.
Tidak hitungan minggu, hitungan hari itu tidak rawat, infeksi.
Siapa pun yang dipilih oleh Pak Prabowo.
Jadi yang pertama bahwa belajar sains, menggali sebuah pengetahuan.
Lagi liburan pun berpikir gitu kan ya. Jadi ya yang penting dia sehat. Tapi masih main sama cucu-cucu nggak? Oh masih, dia kalau cucu-cucu selalu menang lah, nomor selalu. Oke, nomor satu.
Sambal leunca. Ini kalau biasanya kan yang sambal leunca itu masakan orang Sunda.
Surat suaranya, 5 surat suara yang sudah kita coblos.
Ini kita tidak menghitung stok yang ada di gudang-gudang pengusaha ya.
Kemudian kalau kita lihat adalah dari data dari gold price, di sini dikatakan.
Arte Museum Gangneung dibuka pada akhir Desember 2021 lalu.
Nah, kita pindah ke timnas yang jelas kita juga pengen obrolin sedikit aja sebelum Derek mungkin nanti ingin berlatih lagi malam. Mantap, mantap. Keren, keren, keren. Yes.
Kalau gue sih mungkin itu sih, Bo, yang gue highlight sih dari pemain mudanya.
Itu di lapangan kira-kira ada 20 sampai 30 orang.
Gue gak tahu lah jawaban dokter ini, kayak jawabannya malah kayak.
Kalau aku itu sebenarnya kan mulainya dari
Karen yang berusia 47 tahun mengatakan.
Sebagai refleksi ruang angkasa.
Tetapi tentu kita hormati posisi partai partai politik yang lain.
Reputasi survei secara keseluruhan.
Pengalaman gitu bahwa ya oke lah.
Jarak jangkau terbangnya pun mencapai 3.800 km dengan kecepatan lebih dari 500 km per jam.
Untuk bekerja di sekitaran tempat saya ini.
Kalau misalkan masuk dalam tim kampanye, tentu kita berharap semua aturan aturan yang ada itu dipatuhi.
Cuman setelah ngobrol juga.
Iya, SMA negeri tuh nggak ada biaya bulanan.
Aduh, time out 42 apa ya? Iya, ya.
A commitment to ensure we have a stronger recognition of.
Dikasih hand sanitizer semuanya disemprot, disinfektan itu 15 menit sekali. Oh iya, sekarang gitu ya.
Nah, kalau misalnya bikin sendiri kan, jadi semuanya dapet deh tekstur lembutnya.
Gak ada mereka siapa yang main?
Itu udah gede lah eventsnya.
Saya kira itu termasuk satu yang selalu diingatkan oleh Pak Pandu tadi.
Rencananya, Hercules anyar ini akan tiba di tanah air pada akhir 2022.
Ya itu mobil 65.000, jarak jauh itu, jarak dekat.
Nah, kita bongkar jendela-jendelanya itu, kemudian kita bikin satu jendela.
Berdasarkan data BPS terakhir, Mas Yuda,
Banyak loh Mas politisi yang akhirnya masuk ke KPK.
Apalagi kalau misalkan Derek juga dipanggil gitu kan.
Jadi gue live ya.
Sekitar 600 meter dari pintu masuk.
Ada banyak hal yang perlu diketahui.
Baik dari Banyumas bahkan dari Jakarta.
Setelah banyak warga yang meninggal karena terinfeksi COVID-19.
Lauren Oi punya jam terbang yang lebih tinggi dari Juan.
Namun bagi Anda yang melintas di jalan tol, Anda bisa mendapatkannya di kawasan rest area bekas pabrik gula Banjaratma, Brebes.
Dan medali emas Olimpiade Sains Nasional OSN bidang biologi, informatika, dan kimia tingkat nasional.
Nyaman, dan tentunya memiliki rasa yang tidak diragukan lagi.

Pemilih tidak terlalu merasa bersemangat.
Baik, terima kasih Mbak Prita atas tips agar gaji kita tidak habis di tengah bulan.
Dosen Departemen Biologi Universitas Pajajaran Bandung, Budi Irawan.
Dulu diminta langsung oleh Pak Jokowi.
Apalagi kalau mengenang masa-masa dulu.
Nyampe sana kagak main-main juga.
Iya. Itu kan 2 meter lebih ya, terus belum.
Dan saya tutup-tutupin, bisa aja kan gitu.
Itu kadang-kadang turun untuk menunggu perahu, kadang-kadang.
Di Jateng bagian barat dan tengah berpotensi terjadi hujan lebat disertai angin kencang sehingga memicu banjir bandang dan tanah longsor.
Sekolahnya juga udah bagus banget gitu loh.
Tidak ada lagi pohon Natal raksasa yang biasanya menghiasi alun-alun kota ini.
Gitu. Ya udah Vincent cari yang lain aja gitu.
Mau ngambil yang buat dipanen dan saya angkat topi.
Kayak main basket tuh sebenarnya kita.
Ini sudah selama ini apakah ada jangka waktu tertentu?
Bagus-bagus bisa carry the team. Nah, kalau misalnya setahun dua tahun di tim kecil, bolehlah lu masuk.
Karena mungkin gini ya, kalau mungkin ini.
Nasi bakar sorghum, kita coba. Cara memasak beras sorghum pada umumnya mirip seperti memasak beras.

Terus kemudian itu tuh saya juga pingin banget gitu.
Mestinya itu digali agar apa? Agar dijadikan petunjuk bagi penyidik untuk mendalami proses hukum yang baru.
Maka dihitung-hitung ya paling mengeluarkan sekitar 360 triliun gitu. Jadi artinya.
Yang buat anak Bandung yang lagi dengerin nih, belum pada tahu nih kalau Ko Bom Bom memang pernah masuk pro tapi cuma 2 tahun ya kok.
Begitu, karena saat ini masa pandemi, ada aturan mengenai karantina dan sebagainya.
Bang Reza, ini menarik sekali tentu setelah 8 tahun ternyata akhirnya viral kembali.
Karena merasa ada gelombang besar perubahan, mungkin saja mereka berubah pilihannya lagi.
Sama tim-tim gede. Tapi sebenarnya kalau gue lihat kemarin draft IBL ya.
Jadi kalau zaman dulu tuh Panasia kan masih tim papan atas lah gitu ya.
Pokoknya mah gue tiap hari harus nawarin ke setiap pelatih.
Apa indikator bahwa nanti ekonomi bisa mulai tumbuh?
Meski angkanya menggembirakan, Menteri Keuangan Sri Mulyani menyoroti tren pertumbuhan yang mulai melambat memasuki awal kuartal keempat tahun ini.
Oh iya, itu pas saya 3x3 IBL Gojek terus dipanggil.
Karena sebenarnya ini baru dugaan saja, baru dugaan.
Itu pertanyaan yang tentang teknologi yang menurut sekarang tuh jadi penting banget gitu.